Aku ingin melihat.
Paman, jangan paman.
Perasaanku semakin tidak enak.
Sepertinya benar-benar terjadi.
Sesuatu di Pajajaran.
Aku harus kembali.
Pajajaran sekarang juga.
Bagaimana kalau kita istirahat dulu sebentar?
Aku terasa lelah.
Kakiku sakit, Raden.
Tapi bagaimana kalau di Pajajaran?
Benar-benar terjadi sesuatu.
Walaupun dia menguasai ilmu silat.
Tapi pasti banyak orang.
Jahat yang pasti ingin.
Menyelakai kapan saja.
Ada apa, Raden?
Kamu terlihat gelisah.
Tidak ada apa-apa nih mas.
Lebih baik kita beristirahat.
Saja dulu di sini, Mas.
Terlihat sedang menutupi sesuatu.
Apa yang sedang kamu khawatirkan, Raden?
Khawatir keadaan Pajajaran sekarang ya, Mas. Tetapi mungkin ini hanya perasaanku saja.
Tidak mungkin terjadi sesuatu di Pajajaran.
Kalau gitu ayo kita berangkat.
Tidak usah nih Mas.
Lebih baik kau beristirahat saja dulu.
Tidak apa-apa, Raden.
Baru saatnya kita sudah beristirahat. Nimas.
Tadi baru duduk.
Sebentar. Dan itu namanya bukan istirahat, Mas. Tidak apa-apa, Raden. Ayo.
Kita segera berangkat. Kau keras kepala, Nimas.
Nimas, kalau terjadi sesuatu pada dirimu bagaimana?
Kita bismillah saja. Mudah-mudahan Allah selalu melindungi kita.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
kau keras kepala nih mas
Kau lari, bocah? Apakah kau takut? Tidak, Paman. Di dunia ini tidak ada yang
Takuti kecuali Allah Subhanahu wa taala. Aku tidak perlu ceramahmu.
Kian Santang.
semoga allah selalu melindungi kita

Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Astagfirullahaladzim. Sepertinya ini
Efek pertarungan Raden Kian Santang.
Dengan Argadana.

Di saat cuaca terang seperti ini.
Yang kau cemaskan itu adalah beralasan.
Arya Kemuning dikeroyok. Nimas.
Tunggu saja di sini.
Saja menghadapi mereka. Silakan, Raden.
Saja, Raden. Hati-hati nih, Mas. Jangan main keroyokan.
Berani, satu lawan satu.
Kau akan menang.
Aku akan menang.
Kenapa bocah? Kau tidak kuat lagi.
Menyerahlah sebelum kau hancur lebur.